Rabu pagi sekitar 500 massa buruh kembali menggelar aksi unjuk rasa menolak RUU Omnibus Law Cipta Kerja.
Aksi dipusatkan di kawasan Patung Kuda, Jakarta.
Ratusan massa buruh ini tiba di kawasan Patung Kuda sekitar pukul 10 pagi.
Awalnya mereka berencana untuk melakukan aksi di depan Istana Negara.
Namun terhambat barikade polisi di Jalan Medan Merdeka Barat.
Sama seperti aksi-aksi sebelumnya, masa buruh ini juga menolak pemberlakuan Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja.
Untuk mengamankan aksi unjuk rasa, aparat gabungan menerjunkan sekitar 10 personel yang ditempatkan di beberapa titik.
Selain itu, jalanan menuju Istana Negara juga sudah dialihkan.
Kita tahu ya, MK ini juga kenetralnya masih tanda tanya.
Kita terus terang aja, sekarang ini rakyat itu sudah tidak percaya kepada lembaga-lembaga negara.
Kan dipersoalkan bagaimana DPR merekayasa sesuatu undang-undang.
Mulai dari rancangannya sampai dia dapat, kemudian dia sahkan.
Coba malam Jumat malam, Sabtu, Minggu, hotelnya pindah-pindah.
Kemudian rencana tanggal 8, ditarik tanggal
Itu kan sudah memperlihatkan kepada kita semua bagaimana lembaga ini sama sekali tidak, apa namanya, lembaga ini sudah tidak bisa dipercaya.